Kecelakaan beruntun yang melibatkan 7 kendaraan terjadi di Jalan Raya Palima Cinangka, Kabupaten Serang.
Diduga kecelakaan terjadi akibat salah satu kendaraan mengalami remblong.
Kecelakaan bermula ketika sebuah truk bermuatan tanah melaju ke arah Palima.
Namun saat berada di jalan menurun, rem truk diduga tidak berfungsi hingga menabrak 7 kendaraan di depannya.
Akibat kecelakaan ini satu orang pengendara motor terluka.
Satlantas Polresta Serang Kota yang datang ke lokasi kejadian.
Langsung menangkap sopir truk ke Mako Polresta Serang untuk dimintai keterangan.